Di Gunung Kidul, belalang biasa menjadi panganan yang diolah dengan cara digoreng dengan bumbu.
Rempah-rempah. Namun kali ini hewan herbivora yang banyak dijumpai pada musim hujan ini menjadi sebuah
Pizza. Selama ini pizza umumnya berisi campuran daging sapi atau ayam. Namun kali ini berbeda.
Sukandi Harjono menciptakan pizza dengan topping belalang. Awalnya ia ingin mengkombinasikan
Makanan ala Eropa dengan makanan khas di daerahnya, yakni belalang goreng. Dia juga ingin memperkenalkan.
Kepada masyarakat bahwa makanan yang dikatakan ekstrim ini aman untuk dikonsumsi. Menu unik ini.
Membuat banyak orang penasaran dengan rasa pizza topping belalang. Sensasinya beda dengan pizza seperti
Ada topping belalang ini ada kesan gurihnya, rasa belalangnya khas, cukup terasa ini. Cara memasak pizza.
Belalang yaitu dengan mencampurkan adonan pizza yang berisi paprika, pepperoni, keju, saus dengan
Belalang yang sudah digoreng. Setelah semuanya tercampur, tinggal dipanggang selama kurang lebih.
8 menit. Pizza Topeng Belalang itu kita memang ingin melakukan inovasi. Inovasi tentunya ingin.
Makanan-makanan Eropa dengan makanan khususnya di khas Gunung Kidul. Bagaimana? Apakah Anda tertarik untuk
Mencobanya? Edo Nurgantara, Gunung Kidul, Yogyakarta.